Karena kalau ditanya udah tahu jelas nanti tupoksinya apa sebagai anggota DPD?
Nah, kita dapat Struick, mereka dapat Montader Mohamed.
Digunakan untuk menanamkan teror.
Kini kita sudah tersambung dengan koordinator Save Our Soccer, Akmal Marhali.